Anak buah kapal tunda Charles yang selamat dari aksi kelompok bersenjata.
Tiba di Pelabuhan Semayang Balikpapan pada Sabtu pagi pukul 9.10 waktu Indonesia Tengah.
Mereka lega karena terbebas dari todongan senjata api kelompok bersenjata.
Sewaktu berlayar menuju kota Cagayan de Oro, Filipina.
Enam anak buah kapal tunda Charles merasa lega akan bertemu dengan keluarganya.
Namun masih ada 7 anak buah kapal yang masih disandra kelompok bersenjata.
Kelompok ini menuntut uang tebusan 20 juta ringgit Malaysia atau sekitar 65 miliar rupiah.
Menurut para anak buah kapal, pembajak menggunakan bahasa Tagalog dan hanya berkomunikasi dengan perusahaan.
Salah satu anak buah kapal yang selamat, Albertus Temu Selamat,
Mengaku mereka dibajak oleh dua kelompok bersenjata menggunakan perahu bot.
Itu waktu pertama kali pembajakan, Ben?
Ini semua akan saya sampaikan. Kondisi sekarang.
Sekarang dalam keadaan sehat semua?
Betul bersenjata nggak, Bang? Yang
Bersenjata semua ya? Ada.
waktu ada sempat ada kontak gak dari mereka kontak kontak senjata gitu
Albertus menganggap pembebasannya merupakan mukjizat yang tidak mungkin ia lupakan seumur hidup.
Saat ini, TNI membawa anak buah kapal yang selamat ke markas Komando Pangkalan.

ketika mereka berada di kota mereka berada di kota yang terdekat
Kasus penyanderaan ini, Direktorat Perhubungan Laut mengirim surat kawat.
Berisi larangan bagi seluruh kapal untuk berlayar ke Filipina.
Albertus Prawidya, Balikpapan.